Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait tanggul jebol, kita telah terhubung dengan Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia yang sudah berada di Pluit, Jakarta Utara.
Selamat pagi Ruli. Ruli, sejauh ini bagaimana sebenarnya perkembangan terbaru terkait jebolnya tanggul di Pantai Mutiara Jakarta Utara ini, Ruli?
Di wilayah perumahan ini memang sudah mulai surut, di mana kemarin sempat terjadi genangan air setinggi kurang lebih 1 meter dan kini hanya sekitar 20 hingga 40 cm saja, itu pun lebih terkonsentrasi di titik di mana tanggul jebol. Dan hingga saat ini saya juga masih, biarpun air sudah mulai surut, saya belum melihat adanya aktivitas warga yang bersih-bersih.
Dan semuanya juga lampu atau polisi di sini masih belum dinyalakan oleh PLN.
Dan pada pukul 4 tadi juga saya masih melihat adanya beberapa warga yang mengungsi dengan perahu karet.
Namun menurut informasi warga maupun petugas keamanan di sini, sebagian besar warga di perumahan Pantai Mutiara mereka memilih untuk lantai 2 rumah mereka.
Ruli, apakah sudah diketahui penyebab pasti jebolnya tanggul ini?
Ya, sejauh ini memang informasi kami dapatkan dari petugas di lokasi, tanggul jebol diakibatkan karena derasnya air pasang pada waktu malam kemarin.
Dan juga ada diduga juga adanya penggerusan tanah di sepanjang tanggul yang jebol ini di Anissa.
Dan memang pada pukul 1 hingga pukul 3.
Pagi malam ini memang sudah dilakukan penimbunan tanggul yang jebol dengan kantung maupun karung-karung pasir dengan tanah.
Dan saat ini sedang berlangsung adanya pemompaan wilayah yang terkena banjir oleh Dinas PU Provinsi DKI Jakarta.
Dan dengan adanya pompa ini diharapkan air lebih cepat surut sehingga nanti rencana juga hari ini akan dilakukan pemasangan sheet pile di lokasi tanggul yang jebol.
Setelah dilakukan sejumlah langkah penanganan tadi, saat ini seperti apa ketinggian air di lokasi?
Ya, seperti yang saya informasikan Rian, apabila kemarin ketinggian air sempat mencapai kurang lebih 1 meter, saat ini kondisi air sudah sangat surut, sudah surut sekali gitu.
Dan hanya sekitar 20 hingga 40 cm saja.
Dan itu pun juga lebih terkonsentrasi pada lokasi di mana atau titik di mana bendungan atau tanggul ini jebol.
Dan di tempat lain atau di wilayah lain pun di antara 124 rumah yang dikabarkan terkena dampak banjir ini juga sudah mulai surut.
Ya Ruli, dari informasi yang Anda dapatkan di sana, kerusakan apa saja yang terjadi di tanggul Pantai Mutiara?
Yang menjadi perhatian di sini adalah banyaknya kendaraan warga di sini yang terendam banjir.
Dan hingga saat ini juga masih belum adanya upaya.
Evakuasi terhadap kendaraan-kendaraan ini.
Dan petugas juga masih terus berjaga-jaga di wilayah sini, baik dari BNPD, maupun BNPB, maupun juga dari petugas keamanan dari wilayah perumahan Pantai Mutiara ini.
Dan saya juga masih belum lihat adanya warga yang keluar rumah untuk sekadar membersihkan karena memang sudah tidak ada lagi genangan banjir di wilayah ini.
Kecuali di daerah yang dekat dengan jebolnya tanggul di Pantai Mutiara ini.
Ya, sementara itu Ruli, kerusakan.
Ataupun luas area yang terdampak akibat banjir ini, sebanyak apa rumah yang terendam?
Ya, Rian, ini ada dikabarkan kemarin ketika terjadinya jebolnya tanggul di Pantai Mutiara ini memang 124 rumah terkena dampak genangan air.
Namun pagi ini saya melihat hanya bagian atau wilayah yang dekat dengan tanggul saja yang masih terkena dampak genangan air.
Sedangkan di wilayah lain, apabila tempat saya berdiri sekarang, kemarin sempat ada genangan air di wilayah tempat saya berdiri sekarang sekitar 40 hingga 50 cm, tapi sekarang sudah sama sekali kering.
Baik, Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Pantai Mutiara.